Selamat malam, Pak Darmawan.
Ada beberapa laporan kemarin yang harus Bapak tanda tangan.
Kenapa kamu nggak serahkan berkas-berkas ini ke Miranda?
Miranda payah, Pak. Kerjaannya lambat.
Kamu harus maklum dong. Miranda itu kan karyawan baru di sini.
Dia butuh penyesuaian.
Lagi pula dia kan masih masa probation 3 bulan.
Percobaan sih percobaan, Pak. Tapi Wah, gawat.
Jangan-jangan si dukun Mama Iza itu lagi yang datang.
Aku sudah kemari tadi bertemu dengan Ruslan.
Tadi saya ada di dalam. Mari masuk. Sebetulnya aku datang menyampaikan pesan dari
sebetulnya aku dapat kenyam
Datang kepadaku.
Apa ada kaitannya dengan keluarga kami?
Justru menyangkut masalah keluarga Bapak.
Apa betul anak Bapak yang bernama Kumala telah meninggal?
Dan sampai hari ini kami belum tahu di mana jasadnya berada.
Untuk itulah aku datang.
Ingin memberitahukan keberadaan jasad Kumala.
Jasadnya ada di mana, Bu?
Jasad anak ibu berada di dalam hutan.
Sebelah barat desa ini.
Kenapa bisa jadi begini?
Sabar, Pak Rahim.
Mungkin sudah takdirnya Kumala.
Setelah 40 hari dari rencana pernikahannya.
Baru kita bisa menemukan mayatnya.
Aku.
Jadi begini.
Hancur semua.
Kedua arwah yang telah meninggalkan kita.
Mendapatkan tempat yang layak.
Dan diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu.
Selamat malam, Pak Darmawan.
Ada beberapa laporan kemarin.
Yang harus Bapak tanda tangan.
Kenapa kamu nggak serahkan berkas-berkas ini ke
Beranda payah.
Miranda itu kan karyawan baru di sini.
Yang butuh penyesuaian.
Dia kan masih masa probation.
Percobaan sih percobaan, Pak. Tapi mana mungkin karyawan lama harus menyesuaikan diri terhadap karyawan baru, Pak. Sudahlah, Pamela.
Tapi kenapa cowok sekeren Bapak kok masih jomblo? Ada apa, Miranda? Loh, kata Pamela, Bapak
Baik, Pak. Permisi, Pak. Makasih, Pak.
Sudah menyelesaikan tugas.
Nama saya kan Darmawan.
Kamu sudah makan? Mas kan tahu sendiri, saya belum makan. Oh, iya. Kira-kira ada yang cemburu nggak?
Saya antar kamu pulang.
Apa kamu di sini?
kamu sudah menyelesaikan tugas tugas kamu hari ini
Kumala. Karena cintanya padamu, maka dia ingin.
Dia sudah ada di sisi.
Jadi kenapa dia bisa hidup di alam kita? Karena kamu masih selalu memikirkan.
Orang yang dulu telah menyakiti dia mendapat.
Ganjaran yang setimpal dengan perbuatan kejinya, arwah Kumala tetap tidak.
Bisa tenang. Jadi apa yang harus saya lakukan, Pak Ustadz? Kita sudah bersahabat.
Sejak SD.
Tin, kalau kamu sedih dan kesepian. Tapi biarkanlah yang sudah-sudah berlalu. Dan
Niscaya kamu akan.